Dan untuk membahas Hari Pariwisata Sedunia 2022 yang bertema Rethinking Tourism.
Kami sudah terhubung dengan Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Republik Indonesia,
Ada Sandiaga Salahuddin Uno.
Halo, selamat malam Pak Sandi.
Selamat malam Mbak Dea, terima kasih CNN sudah kami malam ini.
Dalam tugas kami di World Tourism Day dan bagian daripada Tourism Ministerial Meeting G20.
Kami mengucapkan terima kasih atas dukungannya.
Sehingga hari ini Hari Pariwisata Dunia dapat dilangsungkan dengan lancar.
Pak Sandi, terima kasih juga sudah bergabung bersama kami.
Nah, Pak Sandi, ini bertepatan dengan peringatan Hari Pariwisata Dunia 2022.
Ada juga event yang sedang dihadiri Pak Sandi juga ya di Bali ya Pak.
Dan temanya adalah Rethinking Tourism.
Seperti apa Anda memaknai rethinking tourism ini?
Ya, tentunya setelah pandemi ini adalah saatnya kita berkontemplasi.
Kebangkitan pariwisata kita ini yang seperti apa yang akan kita arahkan.
Dan seluruh menteri pariwisata dunia sepakat dengan Bali Guidelines.
Yaitu kesepakatan Bali.
Yang akan mengarahkan pariwisata berbasis masyarakat.
Pariwisata yang berbasis komunitas dan berpihak kepada UMKM.
Memberikan peluang kepada kaum muda dan perempuan.
Serta berorientasi pariwisata.
Wisata hijau atau green tourism.
Ini semua kita arahkan untuk menciptakan 1,1 juta lapangan kerja baru dan berkualitas.
Di tahun 2000.
Dan 2022 ini dalam kebangkitan dan diarahkan di

Ya, Pak Sandi, menarik tadi Anda menyebut green tourism.
Green tourism ini apakah kita pahami secara sedikit saja soal masalah tidak buang sampah sembarangan?
Atau seperti apa sih Pak sebenarnya green tourism ini?
Green tourism ini adalah konsep 360 derajat di mana pariwisata ini akan memiliki aspek keberlanjutan lingkungan.
Kelestarian alam, dan target kita untuk mengurangi emisi karbon di tahun 2035 sebanyak 50%.
Dan di tahun 2045 Indonesia sebagai negara yang pertama di ASEAN yang menandatangani kesepakatan Glasgow.
Untuk net zero di tahun 2045. Berarti kami mengarahkan destinasi mulai berbenah.
Agar lebih ramah lingkungan kendaraan-kendaraan berbasis listrik.
Juga penanganan sampah yang dikonsepkan dalam circular economy atau ekonomi sirkular.
Dan juga bagaimana kita menggunakan energi baru terbarukan, pengelolaan air yang baik.
Dan masyarakat yang menjaga alamnya dan pariwisata yang tidak berbasis kuantitas atau over tourism.
Tapi fokus kepada pariwisata berkualitas.
Yang memberdayakan masyarakat lokal, membuka lapangan kerja, serta memberdayakan UMKM.
Pak Sandi, kalau kita bicara hari ini, daerah mana saja yang kira-kira sudah mulai menuju ke green tourism?
Seperti yang ditargetkan di 2020.
Ya, sesuai dengan arahan Bapak Presiden bahwa Bali akan menjadi pilot project.
Dan ada 5 destinasi lainnya, termasuk destinasi super prioritas.
Dan ada delapan.
Kawasan ekonomi khusus, pariwisata dan ekonomi kreatif.
Serta ada juga pilar pembangunan berkelanjutan yang memastikan juga alam dan budaya.
Dan memperkuat tradisi serta kearifan lokal yang menjadi fokus kita.
Kami juga melihat bahwa capaian kebangkitan pariwisata ini.
Kenaikannya cukup signifikan.
Di mana Indonesia sekarang naik 12 peringkat di atas Malaysia, Thailand, dan Vietnam.
Dan berhasil menciptakan 400.000 lapangan kerja baru tahun ini.
Sehingga pengangguran yang diakibatkan oleh pandemi ini perlahan mulai terkikis.
Kami akan terus gercep, gerak cepat untuk segera bangkit dan pulih lebih cepat dan bangkit lebih kuat.
Pulih lebih cepat, tapi kita tahu juga kondisi ekonomi kita.
Ada kenaikan harga bahan bakar minyak yang bersubsidi.
Bagaimana komunikasi Anda dengan teman-teman yang
Yang mengelola bisnis pariwisata menghadapi kenyataan ini, Pak Sandi?
Tadi juga disampaikan sebuah ancaman peningkatan biaya hidup.
Dan biaya usaha di bidang pariwisata ekonomi kreatif yang terpicu.
Naiknya harga harga energi maupun juga harga harga bahan pangan.
Oleh karena itu kami melihat ada peningkatan antara 15.

Dengan lebih mengefisiensikan operasi dari Parekraf dan fokus kepada kekuatan kita.
Yaitu program program seperti desa wisata, program program pariwisata yang berbasis lokal dan domestik.
Untuk menyingkapi dalam 3 bulan ini harga-harga yang meningkat.
Khusus mengenai tarif pesawat maupun tarif angkutan.
Kita sedang berbicara dengan para pelaku parekraf.
Maskapai penerbangan untuk menambah jumlah penerbangan dan ketersediaan kursi.
Agar nanti memasuki periode puncak liburan, harga-harga sudah lebih stabil dan terjangkau untuk masyarakat.
Tentunya harapan itu muncul ya supaya masyarakat juga ingin berwisata lagi.
Meskipun kondisi saat ini harga-harga sedang naik.
Pak Sandi, kita berbicara soal lain ya, ini soal bagaimana Indonesia.
Di tahun ini dan tahun depan ini rencananya akan ada banyak event-event internasional.
Dan ada juga event olahraga besar, ada Piala Dunia.
Dan banyak warga yang tentunya ingin menyaksikan.
Tidak hanya di dalam negeri, tapi juga warga dari warga negara asing yang ingin melihat.
Seperti apa komitmen dari kementerian Anda untuk bisa membuat nyaman para turis datang ke Indonesia untuk menyaksikan event-event internasional ini?
Kami berkomitmen penuh, kami baru saja menandatangani World Superbike.
Yang akan kita lakukan bulan November ini.
Kami berkomitmen penuh agar para wisatawan yang hadir.
Itu bisa menikmati event-event berskala dunia ini dengan aman, nyaman, dan menyenangkan.
Kami melihat bahwa aspek kebersihan, kesehatan, keselamatan, dan keberlanjutan lingkungan terus kita tingkatkan.
Dan juga tahun depan ada FIFA World Cup untuk usia.
Dan juga akan ada beberapa event besar tahun ini.
Dan tahun depan kita akan memulai keketuaan kita di ASEAN.
Terutama di ASEAN Tourism Forum dengan event besar.
Nah, kegiatan ini semua kita pastikan dikelola dengan penuh kesiapan.
Agar bisa menghadirkan suatu pengalaman yang menyenangkan dan kenangan yang indah bagi para wisatawan.
Dan Indonesia sekarang sedang mengembangkan bisnis.

Sehingga kunjungan baik di Borobudur, Danau Toba, Labuan Bajo, Mandalika, dan Likupang ini.
Akan menjadi tambahan destinasi selain Bali untuk menarik wisatawan.
Kalau soal mais, apakah ada kemungkinan daerah lain juga kena ekspansinya gitu?
Tidak hanya disebutkan tadi daerah-daerah seperti daerah-daerah pariwisata prioritas, Pak Sandi.
Ya, selain daerah-daerah pariwisata prioritas,
Seperti Danau Toba yang akan menyelenggarakan F1 di atas air.
Juga Borobudur untuk Travel Forum, Labuan Bajo untuk ASEAN Summit.
Mandalika tentunya dengan MotoGP, dan Likupang yang akan kita arahkan untuk kegiatan wisata bahari.
Beberapa destinasi wisata seperti desa-desa wisata ini akan menerima kunjungan.
Besok kita akan membawa delegasi dari 120 negara menuju Desa Penglipuran di Bangli, Provinsi Bali.
Di sinilah desa wisata terbersih dunia.
Juara dunia desa wisata tahun lalu yaitu Desa Wisata Nglanggeran di Daerah Istimewa Yogyakarta.
Khususnya di Gunung Kidul juga menjadi daya tarik yang banyak menjadi buah bibir.
Pada saat para menteri pariwisata dunia berkumpul di Nusa Dua, Bali.
Jadi kami memiliki keragaman destinasi. Kami yakin juga dengan konsep ecotourism, Indonesia bisa menawarkan begitu.
Beragam potensi daya tarik.
Wisata untuk kita tarik agar mereka kunjungannya lebih lama dan kualitas belanja dan dampak terhadap ekonomi lokal ini semakin terasa oleh masyarakat.
Baik, destinasi wisata yang variatif dan tentunya tadi semangat green tourism.
Terima kasih Pak Sandi sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.
Terima kasih Mbak Dea, terima kasih CNN.